Ya Fani, kalau ngebayangin mudik Lebaran pastinya ngebayangin juga kemacetan yang ada di mana-mana.
Betul, panjang sekali ya ngantrinya.
Nah, ini bagi Anda yang menghindari kemacetan untuk jalur Bandung-Garut.
Anda bisa mencoba jalur alternatif Ibun Kamojang, Kabupaten Bandung.
Bagi para pemudik dari arah Bandung menuju Garut,
Jalur normal yang biasa dilewati yaitu mulai dari Cileunyi, Rancaekek, Nagreg sampai Garut.
Namun, jika Anda hendak mencari jalur lain untuk menghindari kemacetan yang biasa terjadi di Rancaekek dan Nagreg,
Anda bisa melewati salah satu jalur alternatif yaitu Ibun Kamojang di Kabupaten Bandung.
Untuk melewati jalur alternatif ini, Anda bisa mengambil jalan dari Gedebage.
Melewati Sapan, Ibun, Kamojang, dan berakhir di Samarang, Garut.
Jarak jalan alternatif ini kira-kira sejauh 35,8 km.
Namun sebaiknya Anda berhati-hati saat melalui jalan dari mulai Gede Bage hingga Samarang Garut.
Karena banyaknya jalan yang berlubang serta penerangan jalan yang minim.
Anda yang berkendara di malam hari di daerah tersebut harus waspada.
Titik kemacetan pun ada di sepanjang jalur Majalaya karena terdapat pasar dan juga delman yang beroperasi.
Selain itu, kondisi jalan yang sempit dan menanjak harus menjadi perhatian para pengendara jalan.
Menurut catatan kepolisian,
Ada 5 kecelakaan motor karena rem yang blong dan satu orang tewas seketika.
Untuk mengantisipasi terjadinya kecelakaan,
Polsek Ibun Majalaya berinisiatif menempelkan bantal keselamatan di beberapa titik rawan kecelakaan.
Bantal keselamatan ini kita simpan 9 titik.
Terutama jalur dari Datar Kesik sampai ke Patrol.
Di sana yang memang kita pandang rawan kecelakaan, terutama untuk rem blong roda 2.
Tiap tahunnya pada saat sedang arus balik terutama dari arah Garut menuju ke Majalaya.
Itu biasanya menggunakan kendaraan roda 2 metik yang banyak aus rem.
Remnya pada saat itu blong, pada akhirnya dia menabrakan ke seperti dinding seperti ini, luka parah.
Bantal ini terbuat dari karung yang berisi kain bekas yang cukup tebal.
Sehingga diharapkan dapat meredam benturan keras saat kecelakaan.
Seperti inilah bantal keselamatan yang dipasang oleh Polsek Ibun dari Majalaya.
Dan untuk berat bantal ini sekitar 15 hingga 20 kg.
Dan untuk pemasangan bantal ini bukan untuk mengurangi jumlah kecelakaan.
Melainkan untuk mengurangi dampak dari kecelakaan.
Walaupun terlihat sederhana, namun bantal-bantal itu membuat para pengendara merasa lebih aman.

Oh iya, jadi kalau misalkan.

Bantai itu kan buat pengaman, jadi kalau kita misal amit-amit.
Misalkan kita kena kecelakaan, jadi ngerasa presentasi kerusakan ke kitanya gitu lebih diminimalisir.
Jadi merasa lebih aman aja gitu, Kak.
Bagi pengguna jalur ini, Anda bisa mengisi bahan bakar di Sapan, Majalaya, dan terakhir di Samarang.
Selain mengisi bahan bakar, Anda juga bisa melaksanakan ibadah di masjid yang bersampingan dengan pom bensin.
Jika Anda merasa lelah, Anda bisa mampir ke rest area di Majalaya dan Kamojang.
Sambil mendinginkan mesin kendaraan.
Bagi Anda yang berencana menggunakan jalur alternatif Ibun Kamojang,
Sebaiknya Anda memastikan bahwa kendaraan Anda dalam keadaan prima.
Karena jalur tersebut memiliki banyak tikungan dan tanjakan.
Mita Handayani, Garut.